Puluhan calon penumpang yang akan mudik ke Kepulauan Madura.
Dengan memanfaatkan kapal mudik gratis dari pemerintah Provinsi Jawa Timur.
Bertahan di area Pelabuhan Tanjung Wangi, Banyuwangi, Jawa Timur.
Hingga Senin sore, mereka masih menunggu jadwal pemberangkatan kapal selanjutnya.
Pada tanggal 8 Juni mendatang.
Meski kecewa, puluhan calon penumpang ini memilih untuk menunggu di pelabuhan.
Raut kekecewaan masih nampak di wajah puluhan pemudik.
Yang belum kebagian tiket mudik gratis dari pemerintah Provinsi Jawa Timur.
Melalui Pelabuhan Tanjung Wangi, Banyuwangi, Jawa Timur.
Senin sore, pemudik yang kebanyakan berasal dari Pulau Bali.
Menuju kampung halamannya di Kepulauan Madura ini.
Terpaksa harus menunggu hingga pemberangkatan kapal selanjutnya pada 8 Juni mendatang.
Itu artinya mereka harus menunggu 4 hari lagi untuk dapat pulang ke kampung halamannya.
Sebagian calon penumpang memilih tinggal ke penginapan.
Namun banyak juga yang memilih bertahan di area pelabuhan untuk menghemat biaya.
Meski kecewa, para pemudik tidak mempunyai pilihan lain selain menunggu.
Mengingat terbatasnya armada kapal yang beroperasi.
Sudah 3 hari di sini.
Pulang kampung untuk hari Lebaran.
Sebelumnya memang tidak ini.
Tidak pesan dulu tiket.
Saya nggak tahu juga, baru sekarang ini kayak gini.
Biasanya kan lewat Singaraja, kapal buat ikan itu.
Baru sekarang saya tahu kayak gini.
Jauh-jauh lewat sini gimana?
Nyesel, Pak? Ya.
Saya sih nyesel, tapi kalau sudah nyampe ke sini mau gimana lagi.
Direktur Lalu Lintas dan Angkutan Laut di bawah Kementerian Perhubungan,
Mengungkapkan membludaknya calon penumpang mudik gratis.
Membuat tidak semua calon penumpang dapat terangkut.
Pihaknya akan mendatangkan kapal cadangan jika sebelum tanggal 8 Juni.
Kita juga ada antisipasi menyiapkan kalau tiba-tiba.
Ternyata dari data penumpang sebelum tanggal 8 ini.
Melebihi 300-400 penumpang.
Kita akan antisipasi ada kapal-kapal lain yang kita memang reroute.
Deviasi dari kapal-kapal yang kita trayeknya sudah tetap.
Dan itu sudah kita rencanakan.
Juga ada tambahan nanti kalau memang diperlukan.
Cadangan Kapal Negara, itu KPLP.
Sebelumnya, pemerintah Provinsi Jawa Timur.
Sudah membuka pendaftaran mudik gratis ini.
Sejak 18 Mei lalu.
Selain Madura, mudik gratis juga tersedia.
Ke hampir semua wilayah kabupaten di Jawa Timur.